Dengan menggunakan kereta rel listrik, kali ini saya akan menyambangi lokasi berburu barang lama di selatan Jakarta.
Jalan-jalan di Jakarta, enaknya naik KRL.
Ongkosnya murah, Rp3.000 per 25 km.
Pertama. Nah, sekarang saya mau ke Kebayoran Lama berburu barang klasik.
Tak jauh dari stasiun Kebayoran Lama ada Pasar Loak nih.
Cocok buat Anda yang ingin jual beli barang bekas tapi harganya miring.
Pasar Loak ini berada tepat di samping Stasiun Kebayoran Lama.
Di sini Anda dapat berburu beragam barang.
Mulai dari hiasan, uang lama, tas, hingga sepatu.
Bang, udah lama nih jualan di sini?
Alhamdulillah baru 3 tahun. 3.
Tahunan. Ini kan jual di pinggir jalan seperti ini nih.
Pernah dirazia petugas?
Jadi itu ada waktunya atau gimana?
Enggak, itu kalau kadang-kadang ada mungkin ada yang lewat apa.
Kita tutup dulu.
terus nanti buka lagi
Namanya juga cari nafkah ya.
Pemkot Jakarta Selatan berencana menjadikan pasar ini sebagai destinasi wisata belanja dengan konsep flea market.
Aneka barang vintage pun bisa ditemukan di sini.
Lukisan, kamera tempo dulu, cangklong berlapis emas, hingga miniatur kapal pinisi berharga jutaan rupiah.
Pasar ini pun berpotensi menjadi surga bagi para kolektor.
Berburu barang lama tak selalu di pasar loak.
Di halaman rumah seperti ini pun jadi.
Jadi di Jalan Masjid Al-Huda Kebayoran Lama ini ada tempat untuk berburu barang klasik.
Orang yang pernah singgah ke sini bilang kalau tempat ini hidden gem karena tempatnya nyempil.
Galeri yang berlokasi dekat stasiun Kebayoran Lama ini dirintis Pinta.
Bersama suaminya pada 2010.
Awalnya kita itu suka berburu ya.
Berburu hunting lah istilahnya untuk barang-barang klasik awalnya.
Dan itu lebih kepada hobi.
Sehingga pada saat kita ada space seperti ini, kenapa sih nggak kita bisa taruh biar semua orang bisa lihat gitu loh.
Mengajak warga ibu kota untuk bernostalgia di eranya menjadi alasan utama galeri ini eksis.
Di zaman serba canggih kayak gini masih ada loh yang jual kaset.
Ini kayak albumnya Boyz II Men ini diproduksi tahun
Nah, harga kaset-kaset ini range-nya 20 sampai 100 ribu rupiah tergantung dari tahun produksi, tingkat kelangkaan kasetnya.
Atau semakin legendaris penyanyinya, maka harganya semakin mahal.
Pasti.
Sekitar 5.000 koleksi barang klasik ada di sini.
Majalah lama, poster-poster penyanyi legendaris, lukisan, sampai buku terbitan dari masa ke masa.
Tempatnya enak ya.
Terus juga suasananya juga menarik.
Dan saya juga sering nongkrong di sini sama teman-teman saya gitu.
Selain nongkrong juga kan saya juga sekalian baca-baca buku.
Buka setiap hari mulai pukul 11 siang, galeri ini juga memiliki tempat bagi Anda yang ingin merasakan sensasi berwisata kuliner dengan interior bergaya vintage.
Ngopi atau ngemil cantik di tempat ini pas banget nih nongkrong untuk kawula muda di Jakarta.
Saya banyak baca ulasan tentang tempat.
Ini ada yang bilang ini hidden gem, tempat nongkrong yang unik, galeri rasa perpustakaan.
Tapi bagi saya nih, tempat ini pas banget untuk bernostalgia.
Saya berasa dibawa ke era 90-an atau bahkan lebih lama lagi.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.